Masih di Kompas Siang bersama saya Jihan Novita.
Saudara, sebanyak 28 kelompok terbang atau kloter jemaah calon haji.
Telah diberangkatkan dari embarkasi Surabaya hingga Sabtu sore.
Namun masih ada 16 jemaah calon haji yang tertunda keberangkatannya karena sakit dan pendamping.
Masih ada 16 jemaah calon haji yang tunda keberangkatan ke Tanah Suci. Dari 16 jemaah ini,
Dengan rincian 10 jemaah sakit dan dirawat di Rumah Sakit Haji Surabaya.
Sementara 6 jemaah merupakan suami atau istri dari jemaah sakit yang ikut menunda keberangkatannya.
Jemaah yang tunda keberangkatan ini akan kembali diberangkatkan bersama kloter berikutnya.
Jika sudah sembuh dan dinyatakan layak terbang.
Jamaah kita yang sudah kita berangkatkan dari embarkasi Surabaya.
Sekarang sedang loading atau sedang berproses kloter 20.
Tapi yang sudah terbang, sudah take off adalah kloter 12.
Jadi mudah-mudahan seluruhnya berjalan lancar untuk kloter-kloter yang sudah berangkat.
Begitupun kloter-kloter yang akan berangkat.
Saudara, kita akan pantau keberangkatan jemaah.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Via Irmar di sana.
Kloter berapa yang berangkat dari Surabaya hari ini?
Dan jam berapa jemaah haji akan diberangkatkan?
Bahwa hingga hari ini total sudah ada 30 kloter yang berangkat dari embarkasi Surabaya.
Kloter yang ke-30 saat ini sudah dalam perjalanan.
ketika sudah keberangkatan mereka sudah keluar dari jemaah haji
karena memang jadwal penerbangannya yaitu pada pukul dua belas tiga puluh siang waktu indonesia barat
Artinya mereka sejak tadi pagi atau 4 jam paling tidak sebelum jadwal keberangkatan mereka ke Madinah.
Ini mereka sudah keluar dari Asrama Haji Sukolilo Surabaya untuk menuju ke Bandara Juanda.
Dan siang hari ini biasanya setelah sholat duhur.
Sekitar pukul 12 siang atau pukul 12.30 siang waktu Indonesia Barat.
Nantinya kloter 31 yang berasal.
Dari Kabupaten Pasuruan akan mulai meninggalkan Asrama Haji Sukolilo Surabaya untuk menuju ke Bandara Juanda.
Namun sebelum mereka meninggalkan asrama haji,
Ini mereka terlebih dahulu dilakukan pemeriksaan dokumen dan juga barang-barang kelengkapan yang ada di dalam koper.
Karena untuk mengantisipasi jika ada jemaah calon haji dari Kabupaten Pasuruan ini.
Yang membawa barang barang yang tidak diperbolehkan dalam penerbangan.
Di Asrama Haji Sukolilo. Kalau misalnya sudah aman, sudah tidak ada barang apa pun terlarang yang dibawa oleh jemaah calon haji.
Barulah mereka bersama-sama dengan pengawalan dari patwal ya, dari kepolisian.
Ini mereka berangkat menuju ke Bandara Juanda, Surabaya.
Kloter ke-31 ini kalau berdasarkan jadwal penerbangannya mereka.
Ini mereka akan berangkat sekitar pukul 6.30 malam waktu Indonesia Barat untuk menuju ke Madinah.
Dengan kloter 32 yang juga jadwal penerbangannya sekitar pukul 9 kurang 15 menit.
Pukul 9 malam kurang 15 menit waktu Indonesia Barat.
Dan juga sama di kloter yang ke-32 ini juga membawa jemaah calon haji dari Kabupaten Pasuruan.
Selain jemaah calon haji yang meninggalkan asrama haji Sukolilo,
Juga pada hari ini rencananya juga akan ada kedatangan jemaah calon haji dari Probolinggo.
Di mana untuk kloter 33 ini sudah hadir atau sudah datang pada pukul 8 pagi tadi.
Kemudian kloter ke-34 juga sudah datang pada pukul 9 pagi tadi.
Dan nanti terakhir kloter 35 baru akan tiba di Asrama Haji Sukolilo pada pukul 6 sore waktu Indonesia Barat.
Alur bagi jemaah calon haji yang tiba di Asrama Haji Sukolilo Surabaya ini.
Mereka akan tiba dan langsung dibawa ke gedung Musdalifah untuk dilakukan pemeriksaan dokumen.
Kemudian cek kesehatannya oleh para petugas haji yang ada di Embarkasi Surabaya.
Kalau misalnya ada jemaah calon haji yang dinilai kesehatannya kurang atau beresiko tinggi,
Maka akan dilakukan cek kesehatan lanjutan.
Langsung dibawa ke posko kesehatan yang ada di Asrama Haji Sukolilo Surabaya untuk dicek kembali.
Kalau misalnya memang butuh perawatan yang lebih intensif.
Ini mereka langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Haji Sukolilo Surabaya.
Yang memang lokasinya berdekatan dengan asrama haji Sukolilo.
Dan dari data yang kami dapatkan bahwa hingga saat ini ada sekitar 16 jemaah calon haji.
Yang ditunda keberangkatannya karena sakit.
Di mana 10 jemaah calon haji ini masih dirawat di Rumah Sakit Umum Haji.
Rata-rata mereka sakit ginjal, kemudian juga demensia.
Kemudian juga ada yang sakit di bagian pencernaan dan juga anemia.
Ini merupakan pasangan suami istri yang juga sakit dan harus ditunda keberangkatannya.
Sekretaris dari PPIH Embarkasi Surabaya mengatakan bahwa.
Bagi jemaah calon haji yang sakit dan harus menunda keberangkatannya ini.
Akan diperbolehkan untuk berangkat jika pemeriksaannya menimbulkan.
Atau menunjukkan bahwa hasilnya ini bagus, kemudian layak terbang.
Ini baru mereka diperbolehkan untuk berangkat melalui kloter selanjutnya menuju ke Tanah Suci.
Baik, sejauh ini sudah ada 30 kloter jemaah haji yang diberangkatkan dari embarkasi Surabaya.
Dan menurut rencana, kloter 31 embarkasi Surabaya akan diberangkatkan ke Madinah pada Minggu malam nanti.
Terima kasih jurnalis Kompas TV, Via Irmar dari Surabaya, Jawa Timur.